Badai pasti berlalu, geliat bisnis mulai nampak usai dihantam pandemi.
Menuju akhir 2021, industri otomotif mulai bangkit karena mencetak penjualan yang membaik jika dibandingkan tahun lalu.
Segmen mobil listrik pun menjadi sasaran baru para pemain untuk merebut hati pasar Indonesia.